Bawa apa sih berat amat? Ya bubur, masa isinya buaya.
Nah, nih ibu-ibu ya, sebelum kita mulai arisan ya. Nih bagi-bagi dulu nih, ambil deh nih.
Saking pengennya Haji Sulam punya anak, jadi saya begini ya. Kasihan sih Umay. Kalau sekarang jangan khawatir, si Ro ini benar-benar hamil.
Kesian sih kesian ame anak mantunya yang kagak bisa ngasih cucu ame emaknya ataupun juga kagak.
Nggak usah malu-maluin diri sendiri deh. Pakai bagi-bagiin rujak segala.
Udah lu, pergi sana semua. Bikin heboh aja lu. Hei, Mut.
Sekalian aja lu pergi sana, jangan pulang lagi kemari ya.
Gua kagak sudi kampung adik yang durhaka, pengkhianat. Iya, belah dulu nih rumah, baru ayah nggak pulang-pulang.
Ya. Enak aja lo.
Abang gak usah takut, percaya deh.
Itu cuman gertakan si Sulam aja.
Tahu dari mana, Umi? Ya iyalah. Abah mikir dong. Kalau emang bener-bener tuh si Rodia.

Abah udah dipotong tadi sama si Sulam kupingnya.
Dia jalan aja gitu kan.
Nggak salah deh Abah milih Umi jadi istri Abah.
Abah suka nyenengin ada maunya kan.
Agak Mi ikhlas, Mi.
Kupingnya. Nah, ini nih kerjaan dia nih berdua nih.
Kalau sampai lu iris, lu potong tuh kuping Haji Muhyiddin, lu mau tanggung jawab? Ah, Ji, itu kan salahnya.
Dia bukan salah kita. Ya, biar bagaimana lu yang salah. Ji, Sobari bener Ji, emang begitu.
Ada perjanjian hitam di atas putihnya. Tetap aja jatuhnya tindak pidana. Bisa masuk penjara lo.
5 tahun. Mau lo masuk penjara? Masuk angin aja lo muntah-muntah. Mau lo? Mau nggak? Masya Allah. Nggak.
Deh, nggak deh, Cing. Nggak, Ji, kalau sampai masuk penjara 5 tahun kagak deh. Tobat gua nggak.
Bakalan, nggak bakalan gue mau. Masa gue keluar masuk penjara melulu sih? Makanya sebelum bertindak.
Mikir dulu lo mikir. Mikir pakai otak, jangan pakai dengkul. Ya Allah, ampunilah kedua orang tua.
Rum. Kasihanilah mereka ya Allah. Sayangi mereka. Bukakanlah mata hatinya agar sadar dan mau menerima.
Kebenaran agar Umi, Abah tidak selalu.
Di kampung ini, ya Allah. Amin.
Di mana? Loh, bukannya sama Abah? Enggak, tadi Abah ke kamar mandi. Terus.
Abah cari nggak ada. Ke toko kali, Bah. Oh, iya udah. Abah ke warung dulu ya.
Kayak bekas urutan kusen.
Barangan ya kalau ngomong kayak mukanya Mang Ojo.
Bekas Sultan Husain dijual. Cing, cing.
Bawa rujak mau dibagi-bagiin ke tetangga katanya. Masya Allah. Mak, mak. Belum apa-apa udah bagi.
Bagian rujak, ntar jadi omongan orang dah. Itu dia, Ji. Sebenarnya sih saya yang mau bagiin. Tapi emak girang pisan. Ya tetep emak mau ngebagiin.
Sorangan. Biarin aja, kenapa sih, Lam? Emak lo tuh lagi bahagia. Dia lagi nunjukin rasa bersyukurnya atas perasaannya dia. Ya tapi Cing, ntar.
Ujung-ujungnya jadi omongan lagi kayak yang kemarin-kemarin. Omongan apaan, Lam? Pan sekarang Rodi hamilnya beneran, bukan rekayasa.
Bawa apa sih berat amat? Ya bubur, masa isinya buaya.
Ditenteng-tenteng gitu. Nah, nih ibu-ibu ya, sebelum kita mulai arisan ya, nih bagi-bagi dulu nih, ambil deh nih.
Saking pengennya Haji Sulam punya anak, jadi saya kayak begini ya. Kasihan sih emak.
Benar-benar hamil. Kesian sih kesian ame anak mantunya yang kagak bisa ngasih cucu ame emaknya ataupun.
Juga kagak. Ya. Eh, Mak, nggak usah malu-maluin diri sendiri deh. Pakai bagi-bagiin rujak segala. Kita.
Semua tuh udah tahu kalau si Sulam sama Rodia tuh mandel, kagak bisa punya anak, kagak bisa kasih.
Cucu ame emak. Kok lu bisa ngomong begitu sih? Hah? Maksud lu apa? Kan lu sendiri yang denger, yang ngeliat, lu yang usulin dia diperiksa.
Kalau tahu beritanya iya, tapi buktinya sorry. Udah deh, Mak. Emak lebih baik banyak zikir, berdoa, minta perlindungan sama Allah. Biar emak tenang hatinya. Begitu aja. Alhamdulillah.
Sekarang ini gue udah dapet semuanya.
Udah dapet kebahagiaan ya.
Apalagi sebentar lagi mau dapat cucu.
Subhanallah ya Allah.
Makin jadi stresnya.
Ini hampir baru.
Lu kali yang begini.
Mendingan lu pegang aja nih.
Maaf nih, ayah kasih saran memang.
Atau kalau enggak ke paranormal.
Biar emak gak stres.
Bukan begitu, Ibu, Bu?
Stres siapa?
Lu kali semuanya yang stres. Nah,
Belum gila sih.
Lu bakal nyesel seumur hidup.
Lu tahu anak gua udah mau punya anak.
Mak.
lu masih mak
masih ada anak
Nggak punya.
masih ada anak

Gue cepet.
Ah!
Aduh.
Gue kalah.
Nih emak mau bunuh gue nih.
Orang gila nih.
Pak Haji, no di jalanan kampung heboh banget.
Sama Bu Haji Maimunah.
Ya Allah, Bang.
Kita kudu ke sono, Bang.
Udah lu di sini aja deh.
Biar gue yang kesono.
Tapi Roh khawatir banget sama emak.
Udah lu tenang aja.
Biar gue yang selesai.

Jagain Bu Haja.
Nggak boleh ke mana mana nih.
Mesti banyak istirahat dulu.
Iya deh. Hati-hati ya, Bang.
Bah, kita harus temuin Umi sekarang.
Jangan sampai kenapa-napa yuk.
Kemarin udah benjol.
Ntar bisa-bisa semaput lagi.
Yaudah kita ke sana aja sekalian ya.
Udah.
Udah.
Udah, Mi, udah.
pak ulyar pak u tabak
Terus. Iya, Mas.
bukan salah gua
Bang.
dia yang banjir
Dia udah ngerusak kalung gue, tau gak lo?